Peri bertukar peran.
Ini adalah cerita tentang peri yang baru saja menyelesaikan pekerjaan mereka di negeri dongeng.
Aku sudah selesai dengan tetesan airku.
Oh, kalau begitu aku akan membekukannya.
Di antara peri ini ada peri bernama Star Blossom.
Star Blossom merawat semua bunga musim semi paling awal.
Satu, dua, tiga.
Buat kuncup seperti yang seharusnya.
Star Blossom memiliki teman peri lain bernama Kristal.
Kristal fokus untuk membuat tetesan salju yang tebal.
Kristal, maukah kau ikut denganku makan pisang?
Bunga besarku berubah menjadi setumpuk buah.
Jadi aku punya banyak.
Biarkan aku menyelesaikan ini.
Satu tetesan salju yang besar.
Suatu hari, Star Blossom hanya memiliki sedikit hal yang harus dilakukan.
Dia selesai mengasah duri daun hijau dan membuat dua kuncup bunga bakung putih yang indah.
Hah, aku selesai untuk hari ini.
Biarkan aku pergi dan memeriksa kristal.
Star Blossom kemudian pergi ke kristal.
Di mana dia sibuk mengerjakan kristal saljunya yang besar.
Bagaimana kabarmu, Kristal? Lebih seperti kristal di kristal.
star blossom kapan kau memulai membuat lelucon buruk seperti itu
Kapan kau memulai membuat lelucon buruk seperti itu?
star blossom kapan kau memulai membuat lelucon buruk seperti itu
Tepat setelah aku berteman denganmu.
Bolehkah aku duduk bersamamu?
Hahaha, tentu, kenapa tidak?
Star Blossom duduk dan mengamati pekerjaan Kristal.
Kau telah membuat lebih banyak kepingan kristal salju akhir-akhir ini.
Untuk apa itu?
Ini untuk badai salju yang akan datang.
Aku khawatir kali ini akan terjadi badai salju yang besar.
Kau jagalah bunga-bungamu.
Tidak, badai saljumu tidak pernah mempengaruhi bungaku.
Biasanya perbuatan Prifrost yang mempengaruhi mereka.
Dan apa? Jadi kau akan menggunakan semua ini sekaligus?
Ya, tapi aku harus mempercepat.
Badai sudah dekat.
Jika kita kekurangan kepingan salju, maka itu akan sangat sangat sulit.
Oh, jangan khawatir, kau akan melakukannya.
Membuat kepingan salju tampaknya mudah.
Kau tidak harus membuat setiap kelopak dengan tepat seperti yang aku lakukan untuk bungaku.
Star Blossom, kau membutuhkan waktu yang cukup lama untuk menata bunganya.
Tapi bagiku, aku perlu membuat miliaran kepingan salju hanya untuk satu badai salju singkat.
Dan itu juga dalam waktu singkat.
Ini adalah masalah serius jika kita kekurangan kepingan salju ini.
Ya, bukan sebuah masalah jika musim semi kekurangan bunga.

Jika kau menyukai pekerjaanku, maka kau yang melakukannya.
Aku akan beristirahat.
Aku akan senang melakukannya.
Tapi jika aku membuat kepingan salju, aku ingin kau membuat bungaku.
Mari kita tetap adil.
Aku setuju, membuat bunga sama saja dengan beristirahat bagiku.
Kristal terbang ke tempat di mana bunga Star Blossom mulai menunjukkan daun runcingnya di atas tanah.
Oh, wow, aku tidak tahu harus mulai dari mana.
Biarkan aku bicara dengan staf.
Oh tidak, tidak mungkin.
Ini adalah pekerjaan yang mudah. Aku akan memulainya.
Sementara itu, Star Blossom duduk di sana, sama tidak mengertinya dengan Kristal.
Jadi bagaimana dia melakukan ini?
Mungkin aku harus bertanya pada Kristal.
Tapi itu akan menjadi keputusan yang konyol.
Sepertinya itu akan membuat aku terlihat kesusahan, padahal tidak.
Biarkan aku duduk dan membuat kepingan salju ini.
Kristal saat itu memutuskan untuk.
Melompat? Biarkan aku melompat ke dalam ini. Aku akan mulai membuat kelopak.
Kristal membuat kelopak bunga dengan segala usahanya. Dia akhirnya menyelesaikan kuncup bunganya.
Voila, ini dia. Lihatlah kelopak bunga ini.
Bunga itu tampak seperti bola salju.
Hmm, kelopak ini sepertinya cukup aneh. Aku suka itu.
Saat itu, bunga.
Kristal yang dibuatnya runtuh begitu saja.
Oh tidak, oh tidak.
Kristal mencoba menghentikannya agar tidak pecah, tapi sudah terlambat.
Oh ya ampun, ini berantakan.
Aku akan membuatnya dengan pelan pelan dan hati hati.
Kau harus membuat kelopak ini lebih kencang.
Ya, karena bunga tidak mekar, mereka meledak.
Ah, begitu. Terima kasih sarannya.
Kristal bertekad untuk membuat lebih banyak untuk berhasil dalam pekerjaan barunya.
Dia membuat satu, lalu dua, dan kemudian 100 bunga yang berbeda.
Baiklah, ini terlihat bagus.
Kristal dengan bangga menatap bunganya.
Aku bangga dengan diriku sendiri.
Sementara itu, Star Blossom membuat kelopak bunga yang indah dari salju.
Menjadi peri bunga, aku suka membuat semuanya dengan hati hati.
Star Blossom terus membuat kelopak.
Dan lebih banyak kelopak.
Dia dengan anggun bergabung dengan mereka semua dan dia membuat.
Kepingan salju pertamaku sudah siap.
Tidak terlihat seperti punya kristal.
Star Blossom terus membuatnya dengan caranya membuat bunga.
Segera, seluruh tempat tampak seperti taman bunga salju yang indah.
Ini memang tugas yang cukup berat.
Dan ketika Star Blossom hendak beristirahat.
Angin sepoi-sepoi bertiup yang membuat kelopak salju berterbangan dan menghilang.
Ya ampun, bagaimana ini terjadi?
Star Blossom mencoba mengumpulkan sisa bunga salju yang dia buat.
Tetapi semuanya menghilang begitu saja.
Oh sayang Star Blossom, aku sangat menyesal.
Aku mencoba mengendalikan angin, tapi angin itu terlepas dari tanganku.
Seharusnya tidak mengubah salju menjadi udara tipis.
Oh, kau membuat salju.
Bukankah kau peri bunga yang cantik?
Kau lihat, aku cukup multitalenta, kan?
Aku rasa aku tidak dapat membayangkan diriku melakukan apa pun selain menciptakan dan mengarahkan angin.
Kau punya nyali.
Sekarang aku akan kembali membuat salju lagi.
Badai besar.
Akan datang dan aku harus mempercepatnya.
Tapi kupikir aku harus memberitahumu untuk membuat kepingan salju lebih kuat.
Mereka harus menjadi gumpalan es, kelopak ini.
Mereka cantik, tapi tidak berfungsi.
Anak-anak menyukainya saat ada lapisan salju di tanah.
Mereka dapat mengumpulkannya dan membangun manusia salju.
Tapi gayanya bekerja dengan hati-hati tidak membantunya melakukan pekerjaan salju.
Dia akhirnya membuat tempat tidur bunga salju yang bagus.
Ah, ini membuat frustrasi.
Setiap kali aku mencoba membuat satu bola salju besar, itu hanya berubah menjadi bunga.
Aku akan memeriksa kristal.
Star Blossom terbang dengan cepat untuk menemui Kristal dan sepertinya Kristal sedang berjuang untuk membuat kelopak bunga.
Sementara taman tampak seperti kekacauan besar baginya.
Oh, sungguh kejutan yang menyenangkan, Star Blossom.
Wow, bungamu terlihat.
Kelopak, itu kelopak, Star Blossom.
Oh, aku akan senang melihat mereka mekar.
Saat itu, satu kuncup bunga akhirnya meledak dan satu persatu semuanya mulai terbuka.
Star Blossom dan Kristal dengan cepat bersembunyi di balik pohon untuk melindungi diri dari kembang api yang berbunga-bunga.
Ya ampun, bagaimana kau melakukan ini?
Peri Frost memberitahuku bahwa bunga tidak mekar.
Tidak, kristal peri es itu telah menipumu. Bunga itu selalu mekar. Kau menutup kuncupnya dengan sangat erat.
Hahaha. Terus saja membuat bunga, peri salju konyol. Kali ini badai akan terlihat lucu.
Dan musim semi akan membutuhkan banyak salju. Hahaha.
Pergi kau penipu, kristal yang malang sedang berusaha.
Dan saat peri Frost mengolok-ngolok, salah satu bunga terbang di wajahnya.
Dan melemparkannya ke tanah.
Kau seharusnya tidak tertawa sekeras itu.
Ketika bunga itu berhenti, Kristal dan Star Blossom akhirnya keluar.
Itu pertunjukan yang bagus.
Aku sangat setuju.
Jadi, bagaimana persiapanmu menghadapi badai salju?
Hmm, sebenarnya tidak buruk.
oh itu bagus
tapi bagaimana cara menangkapnya
oh itu bagus
Aku akan melihatnya.
oh itu bagus
Hahaha.
oh itu bagus
oh aku akan melihatnya
Sekarang ayo ikut aku ke dunia bunga salju.
Aku antusias.
Kedua peri itu sekarang pergi ke tempat melihat karya kepingan salju Star Blossom.
Betapa indahnya tempat tidur bunga salju yang telah kau buat.
Kau pikir begitu?
Ini memiliki sentuhan bungaku.
Seperti bagaimana bunga.
Dapat sentuhan saljuku. Sekarang badai salju akan terlihat lebih indah.
Aku senang melihat reaksi anak-anak ketika mereka menangkap ini.
Dan saat mereka berbicara, hembusan angin menerpa lagi dan seluruh hamparan bunga salju menjadi hancur lagi.
Rasanya seperti melihat kerja keras Star Blossom selama ini hilang di depan matanya.
Oh tidak, jangan lagi.
Ah! Oke, kalau begitu.
Aku tidak bisa membuatnya lebih berat.
Astaga, kupikir kita harus sungguh bertukar tempat.
Oh tidak, kurasa tidak.
Maksudku bertukar tempat kembali.
Sepertinya aku tidak bisa untuk membuat bunga.
Dan sepertinya kau juga.
Tidak bisa membuat salju.
Kita istimewa dengan cara kita sendiri.
Dan Kristal, aku sangat menyesal aku meremehkan pekerjaanmu.
Maafkan perkataanku ya.
Ternyata membuat salju jelas bukan tugas yang mudah.
Dan aku juga minta maaf karena menyebut pekerjaanmu mudah.
Kau membutuhkan banyak kesabaran untuk membuat setiap kelopak dengan cara yang benar.
Kita berdua bertindak sangat konyol.
Ini adalah pelajaran yang baik.
Ini adalah pelajaran yang baik.
Star Blossom dan Kristal kembali ke pekerjaannya masing-masing.
Mereka selalu menghargai karya setiap orang.
Dan tidak pernah meremehkan karya peri lain lagi.
Karena kita tidak tahu apa perjuangan mereka.
Rumput tetangga akan selalu terlihat lebih.

apakah kamu tahu
saya kencang dalam penggelawa yang cupang untuk dimakai seperti ini